Polres Metro Jakarta Selatan beserta petugas Puslabfor, Mabes Polri, dan tim dokter forensik. Sebelumnya pada Selasa malam hingga dini hari,
Bareskrim Mabes Polri melakukan olah TKP tertutup selama 5 jam.
Namun hingga Rabu siang, kepolisian belum memberikan keterangan kepada awak media.
Hasil temuan di lokasi penembakan.
Kematian Brigadir J memantik reaksi keluarga korban yang meminta keadilan hukum.
Keluarga menilai ada banyak kejanggalan.
Karena selain luka tembak, di tubuh jenazah Brigadir J juga terdapat sejumlah luka.
Bekas sayatan senjata tajam.
Ternyata di bagian tubuhnya itu ada luka-luka.
Ada biru di bagian perut.
Di mata sebelah kanan ada luka kayak luka sayatan gitu.
Terus di hidungnya ada luka, terus bekas jahitan.
Sama di bibirnya.
Terus giginya pun agak nggak rapi lagi gitu.
Selain kondisi jenazah, keluarga juga mempertanyakan 3 unit handphone maupun barang lain milik Brigadir J.
Saat ditanya, anggota polisi pengantar jenazah menyatakan HP tidak ditemukan.
Barang-barangnya satu pun belum ada kembali ke sini.
Itu biasa dipakai.
Yang biasa dipakai anak kita, HP-nya belum ada yang kembali.
HP-nya, pakaiannya belum ada yang datang.
Harapan kita itu dikembalikan.
iya saya rasa itu dikembalikan
Saya rasa di percakapan di HP dia itu pun bisa dicari begitu.
Sementara itu saat Kapolda Jambi datang melayat ke rumah duka pada Rabu siang.
Keluarga korban meminta bantuan agar barang milik Brigadir J dapat dikembalikan.
Dan berharap kasus ini dapat diungkap secara tuntas.
Sebelumnya pada Selasa sore, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo menyatakan bahwa Polri telah membentuk tim khusus.
Yang dipimpin langsung oleh Wakapolri untuk menyelidiki kasus ini.
Termasuk motif dibalik peristiwa ini.
Ya, saya kira tim sudah bekerja, tim gabungan sudah dibentuk.
Tentunya nanti rekomendasi tim gabungan ini akan menjadi salah satu yang kita jadikan untuk bahan saya untuk mengambil kebijakan-kebijakan lebih lanjut.
Tentunya kita juga tidak boleh terburu-buru.
Dan yakinlah bahwa tim gabungan ini adalah tim profesional.
Karena dipimpin langsung oleh Pak Wakapolri dan Irwasum serta teman-teman dari Kompolnas serta Komnas HAM.
Jadi saya kira beliau-beliau cukup kredibel dalam hal ini.
Listio berharap hal ini bisa menjawab keraguan masyarakat terkait isu-isu liar yang berkembang.
Dan sekaligus menjadi wujud komitmen Polri untuk mengungkap kasus ini secara objektif dan transparan.
Tim Liputan CNN Indonesia.